Pembangunan smelter di Gresik pada Selasa pagi.
Besok adalah pintu kedua yang kita lewati.
Agak kaget sih, maksudnya kenapa gitu, sebabnya apa.
Terkait jumlah pengunjung, pengelola mengatakan memang dibatasi hanya 25 hingga 50% di saat PPKM level 3.
Dicampur dengan dioplos dengan data yang lain.
Apalagi Widi juga sepertinya ingin menunjukkan kan.
Kemudian yang nelpon Bapak untuk minta Moderna pasti banyak dong, Pak.
Oh, berarti keluarga besar mama di Sukabumi?
Nah, yang menarik adalah itu prosesnya memang harus dimulai ketika pasangan suami istri muda ini menikah.
Nah, Mahkamah Konstitusi itu selalu mengatakan bahwa desain kepemiluan kita ini haruslah yang memperkuat sistem presidensil.
Ya, bakul-bakul itu mintanya yang kecil, bakul di pasar itu.